Nah, gimana nih pemirsa, ibadahnya sudah maksimal belum?
Puasanya, sholatnya, sedekahnya.
Mungkin di sisi satu senang banget nih bentar lagi kita mau lebaran.
Di sisi yang lain, aduh kok kita mau meninggalkan Ramadan ya.
Iya, karena kan suka kepikiran ya.
Kadang-kadang apakah ini Ramadan terakhir kita gitu.
Jadi takut gitu ya nggak sih?
Iya, apakah kita sudah siap?
Apakah pahala kita yang dikumpulkan di bulan Ramadan ini sudah cukup gitu ya.
Nah, mumpung masih ada beberapa hari lagi di bulan Ramadan.
Apa yang harus kita lakukan?
Kita langsung tanyain aja ke Ustadz Hilman Fauzi yang sudah bergabung.
Di Good Morning hari ini melalui sambungan Zoom.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, Ahilman ini pasti di kegaulan bersama ya.
Di sisi yang lain itu tadi tuh.
Ada dua sisi yang berbeda.
Nah, kita menyikapinya seperti apa ya, A?
Takut-takut nih ya Ayah.
Kita kan nggak ada yang tahu nih umur dan segala macam.
Yang memang sudah jadi takdir Allah nih, A.
Pertama, kita harus menghadirkan syukur terbaik kepada Allah.
Karena Allah Subhanahu wa taala izinkan dan takdirkan kita.
Untuk bisa bertemu dengan bulan suci Ramadan.
Ini adalah nikmat dan anugerah terbesar.
Yang Allah berikan dalam kehidupan kita.
Dan tidak terasa Ramadan tinggal menghitung hari akan pergi.
Dalam kehidupan kita.
Setidaknya ada dua.
Sikap yang perlu kita hadirkan.
Yang pertama adalah sikap muhasabah.
Kita harus mengevaluasi tentang diri kita.
Sejauh apa ibadah yang sudah kita lakukan selama ini.
Sudah sebaik apa ibadah yang kita persembahkan selama ini?
Maka sikap muhasabah ini menjadi penting.
Agar kita bisa melihat diri kita sendiri.
Dan kemudian bercermin dari apa yang sudah kita lakukan.
Bentuk perbaikan untuk sisa hari ke depan.
Maka sikap yang kedua adalah mujahadah. Ya.
Kita masih ada beberapa sisa hari ke depan.
Dan jangan kita tinggalkan untuk hal yang sifatnya sia-sia.
Atau menambah kelalaian kita.
Karena kita tahu di antara 10 malam terakhir Ramadan.
Atau bahkan mungkin kalau sekarang tinggal 5 hari atau 4 hari lagi ke depan.
Kita bisa maksimalkan dengan ibadah yang terbaik.
Setiap perbuatan itu tergantung ujungnya.
Dan kita ingin akhir kita.
Maksudnya ingin menutup dengan cantik gitu.
Ibaratnya skor akhir dalam sebuah pertandingan sepak bola.
Itu ditentukan di akhir gitu.
Nah, maka jangan menyia-nyiakan detik-detik akhir kita.
Kecuali mempersembahkan sikap terbaik kita.
Ibadah terbaik kita.
Di hadapan Allah Subhanahu wa taala.
Dan kita berharap.
Semoga kita mendapatkan.
Lailatul Qadar. Jadi ada dua sikap.
Mengevaluasi diri yang sudah terjadi.
Dan yang kedua.
Dengan sisa hari-hari terakhir.
Di bulan suci Ramadan.
Selain itu kan kalau kita tahu bahwa sebenarnya.
Di bulan puasa ini atau kapan pun juga.
Sebenarnya kan selain kita fokus beribadah juga.
Tapi kan kita juga harus mengingat ya.
Menjaga hubungan antar manusia gitu.
Atau sesama manusia.
Kan Aa pernah bilang juga.
Di beberapa sosial media yang Aa kelola gitu.
Bahwa memaafkan itu.
Tidak akan mengubah masa lalu.
Tapi dengan memaafkan itu akan memperbaiki masa depan kita gitu.
Lalu bagaimana menjaga hubungan baik dengan sama manusia?
Bagaimana cara kita bisa memaafkan orang lain?
Bagaimana dengan tulus tentunya.
Lalu bagaimana juga kita meminta maaf?
Dengan tulus juga ke orang lain, A.
Faktor keberhasilan ibadah seseorang di bulan Ramadan.
Setidaknya ada tiga.
Dia semakin dekat dengan Allah.
Dia semakin taat kepada Allah.
Dan dia semakin merasa ditatap dan diawasi oleh Allah.
Setiap hari yang dia jalani.
Itu digunakan untuk.
Mengarahkan kepada tujuan akhir kehidupannya.
Berjumpa dengan Allah.
Mendapatkan ridhonya Allah dan surganya Allah.
Ibadah Ramadan ini juga mengantarkan kita pada dimensi sosial.
Kita harus semakin menumbuhkan kepekaan.
Kepedulian kepada sesama kita.
Kita membantu orang lain yang membutuhkan.
Kita menolong orang lain yang.
Ini adalah dimensi yang sangat baik.
Dari ibadah Ramadan yang kita tunaikan.
Nah, yang ketiga.
Betul tadi terkait dengan dimensi emosional.
Bagaimana ibadah Ramadan kita?
Bisa mengasah kelembutan hati.
Di dalam diri kita.
Menghadirkan sikap terbaik gitu.
Yang awalnya pemarah jadi pemurah.
Yang awalnya pengejek jadi pengajak.
Yang awalnya pemukul jadi perangkul.
Yang awalnya pembenci jadi pencinta.
Yang awalnya pendengki jadi pemaaf.
Termasuk sikap yang tadi.
Memaafkan itu tidak merubah masa lalu.
Tapi memaafkan mencerahkan masa depan.
Kenapa banyak orang kalau momentum Idul Fitri itu
Banyak saling meminta maaf.
Atau saling memaafkan.
Karena di momen inilah kita.
Seakan-akan kembali kepada kesucian gitu ya.
Kita menjadi orang-orang yang kembali.
Dan kita menjadi orang yang menang gitu.
Kembali kepada kesucian.
Karena selama bulan Ramadan.
Kita beribadah kepada Allah.
Di saat itu kita berharap Allah mengampuni dosa-dosa kita.
Dan kita juga menang.
Selama satu bulan kita berpuasa di bulan suci Ramadan.
Nah, tinggal pertanyaannya adalah.
Hati ini lapang atau tidak.
Untuk menghadirkan maaf kepada orang yang pernah menyakiti kita.
Memang sulit sih.
Apalagi kalau kita tahu.
Betapa besar pahala yang Allah siapkan.
Yang akan membuat seseorang dibangunkan rumah di surga.
Maafkan orang yang menyakitimu.
Dan memberilah kepada orang yang tidak memberi kepadamu.
Dan yang ketiga.
Dengan orang yang pernah memutuskannya dengan dirimu.
Idul Fitri sebentar lagi.
Momentum Idul Fitri harus diisi dengan cinta terbaik kita.
Agar bisa memaafkan dan mengikhlaskan.
Belajar memaafkan jika disakiti.
Belajar minta maaf jika menyakiti.
Insya Allah kita akan mendapatkan keberkahan dari nilai ibadah Ramadan.
Yang sudah kita tunaikan.
Mudah-mudahan kita lapang dan juga tulus ya.
Ada juga nih harus menjadi PR kita bersama.
Gimana caranya supaya kita tetap istiqomah?
Ibadahnya itu sama kuatnya dengan ibadah selama Ramadan ya.
Setelah Ramadannya selesai nih.
Di antara indikator keberhasilan dari ibadah Ramadan kita adalah.
Diikutkan dengan keistiqomahan kita setelah Ramadan ini.
Kita jangan menjadi hamba Ramadan gitu.
Yang taatnya ketika Ramadan saja.
Tapi kita harus menjadi hamba Allah.
Yang every minute, every day.
Kita senantiasa menghadirkan ketaatan kepada Allah.
Setelah Ramadan ini selesai.
Lanjutkan kebiasaan-kebiasaan baik kita.
Yang sudah kita torehkan selama bulan suci Ramadan.
Bagaimana cara menjaganya?
Kita harus tahu tujuan ya.
Bahwa yang namanya hidup ini kan.
Tidak lama ya.
Pada akhirnya kita akan kembali kepada Allah.
Dan tentunya kita harus menyiapkan bekal terbaik.
Sebelum kita kembali kepada Allah.
Tentu kita harus menambah ilmu kita.
Agar kemudian dengan ilmu itu.
Untuk bisa mendapatkan kebaikan dalam kehidupan kita.
Dan yang ketiga.
Yang bisa menguatkan keistiqomahan kita.
Jika itu yang sudah kita hadirkan.
Memiliki niat yang sungguh-sungguh.
Istiqomah itu berat.
Karena pahalanya surga.
Kulkas satu pintu gitu.
Istiqomah itu berat.
Jadi selama kita hidup.
Teruslah belajar untuk bisa istiqomah. Nahnu bitakhyir.
Tugas kita hanya bisa berusaha.
Dan Allah yang menentukan.
Maka berdoalah kepada Allah.
Agar kita diberikan keistiqomahan.
Maka ada doa yang bisa kita bacakan.
Terutama di antara 10 malam terakhir Ramadan ya.
Di antara doanya.
Kita boleh dibacakan.
Allahumma innaka afuwun karim.
Kita minta kepada Allah.
Agar dosa kita diampuni.
Agar dosa kita dimaafkan.
Dan terkait dengan doa yang istiqomah.
Di bulan Ramadan ini.
Mengampuni dosa-dosa kita.
Dan setelah Ramadan ini.
Allah berikan keistikomahan kepada kita.
Nanti di bulan Syawal.
Kita langsung hiasi dengan puasa sunnah.
Kemudian kita lanjutkan lagi qiyamulail.
Dengan sholat tahajudnya.
Dan kemudian infak sodako kita.
Itu dilanjutkan lagi nanti di bulan Syawal.
Syawal itu artinya peningkatan.
Ramadan itu artinya bulan pembakaran.
Jadi Ramadan adalah bulan latihan.
Bulan Kawas Candradimuka.
Sukses atau tidaknya.
Lihat di bulan Syawal.
Apakah meningkat atau tidak?
Ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
Oke, terima kasih Ahilman.
Kepada kita semuanya.
Semoga kita bisa menjadi manusia yang lebih baik.
Ramadan kali ini.
Dan insya Allah.
Kita bisa nanti bertemu lagi Ramadan tahun depan.
Dan akan menjadi manusia yang lebih baik lagi di tahun depan lagi.
Semoga kita bisa ketemu lagi ya Ahilman ya.
Di lain kesempatan.
Atau mungkin Ramadan tahun depan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Ahilman.
Selamat kembali berkegiatan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.